Sebuah perusahaan asal Polandia sedang mengembangkan prototipe sel surya dengan perovskites.
Yang dapat menyerap tenaga surya dengan sempurna dan dapat menjadi masa depan teknologi dari tenaga surya.
Simak laporan dari Edward Barron berikut ini.
Inilah perovskites, masa depan tenaga surya dengan biaya rendah.
Terbuat dari bahan fleksibel dalam bentuk film tipis dan dengan mudah dapat dibuat di laboratorium.
Ilmuwan dari Polandia mencoba mengembangkan prototipe yang terbuat dari charger ponsel.
It's very cost effective, so producing films of this material is extremely cheap and it's flexible.
So it can be used in portable electronics. This is
An example of a prototype.
Device. It's basically a battery, and it can be used for charging our mobile phones, laptops, or tablets.
Ilmuwan Polandia ingin masa depan panel surya dapat diaplikasikan di area besar mana pun.
Termasuk jendela dan atap rumah.
Dalam penggunaannya, para peneliti berharap dapat memanfaatkan tenaga dari matahari tanpa membebani bumi.